Dan kita ke informasi lain, tim bola voli putri dari Badan Intelijen Negara atau BIN.
Berhasil menjadi juara dalam Liga Voli Indonesia atau Livoli Divisi 1.
Usai taklukan Barata Muda Jakarta.
Kepala BIN Jenderal Pol Purnawirawan Budi Gunawan yang hadir secara langsung.
Melihat pertandingan mengaku bangga atas pencapaian tim voli putri BIN tersebut.
Pertandingan voli dilaksanakan di Gor Debes Kabupaten Tabanan, Bali pada Minggu siang.
Tim bola voli putri BIN menaklukkan Barata Muda Jakarta dengan perolehan skor 3-1.

Kepala BIN Jenderal Pol Purnawirawan Budi Gunawan yang hadir secara langsung.
Melihat pertandingan mengaku bangga atas pencapaian tim voli putri BIN tersebut.
Menurutnya, para atlet BIN memiliki talenta yang baik sehingga bisa menjuari event ini.
Ya, kami semua bersyukur tim putri dari BIN telah mampu menjuarai.
Satu ya. Target kami ke depan, otomatis sekarang masuk ke divisi utama.
Jadi saya minta anak-anak kami untuk persiapan masuk event.
Divisi Utama dan Proliga.
Memang sudah kita persiapkan sekian lama anak-anak ini.
Kebetulan ada talenta-talenta yang bagus di Sekolah Tinggi Intelijen Negara dan di BIN.
Nah, ini kita pusatkan pelatihannya menjadi satu.
Kita mulai dari divisi 1.
Atlet-atlet dari anak-anak kita dari BIN ini mampu memberikan kontribusi.
Mengharumkan nama bangsa ke depan dalam event-event internasional.
Kepala BIN berharap para atlet ini mampu memberikan kontribusi.
Dan mengharumkan nama bangsa dalam event internasional untuk ke depannya.
Adapun Livoli Divisi 1 2022 berlangsung sejak 25 September hingga 2 Oktober 2022.
Kejuaraan nasional antar klub voli ini diikuti oleh 42 klub dari 15 provinsi.
Antaranya 23 klub voli putra dan 19 klub voli putri.